Masuk, Kang Amin.
Gak usah, di sini aja.
Masuk aja, gak apa-apa.
Ya udah tuh, kalau Neng Ineke maksa mah.
Anaknya Kang Atang, tapi jangan sekarang. Kenapa, Tis? Entis teh lagi nggak punya uang, Pak. Buat apa uang? Buat ongkos? Kan bisa naik motor kamu, atuh. Buat beli.
Daripada kagak ada sama sekali.
Udah, lo bawa alat alatnya kemari.
Ya, bikinnya di mari.
Telepon si Surti minta bantuin dia.
Tati telepon Mbak Surti ya sekarang.
Bantu bikin kue.
Oh iya, di rumah emak.
Iya, ketemu di rumah emak aja ya, Mbak.
Ya, nanti abis beres-beres rumah sebentar.
Surti langsung ke
Sana ke rumah emak. Makasih. Nggih. Nih. Oh. Lagi browsing dulu. Nih, John. Ya, Yang.
Lama temenan sama dia. Gue emang temenan lama sama Ojak, tapi gue
Kusut. Muka siapa? Muka Kang Amin. Saya lagi stres. Stres kenapa sih?
Ineke kenal sama Kang.
Udin nggak? Cuma tahu, tapi nggak kenal. Bang Udin.
Ya, Teh Ani, cewek yang paling cantik.
Apa tuh? Kan tadi teh bapak.
Mau nanya lagi, bawa apa?
Kalau tiga-tiganya mah mahal.
Lupa.

Bang.
kamu kan lebih lama temenan sama dia

Kaka, beta pikir Kaka Purnomo ini tipe tukang ojek.
Sebetulnya saya males ngurusin urusan orang, apalagi soal cinta-cintaan.
Sebetulnya sih Mas Pur udah lama suka sama Teh Ani. Aduh, Ineke baru tahu. Masa sih? Iya.
Saya sih setujunya kalau Kang Pur sama Teh Ani. Oh gitu. Biar gimana pun kita pernah jadi tukang ojek.
Bareng-bareng. Ah, Kang Amin, apa hubungannya? Oh iya. Maaf ya, Kang Amin, jadi lupa. Ineke mau nyuci dulu, mumpung
Terang. Oh iya.
Saya juga mau pulang. Permisi.